Senin lalu sempat terjadi penumpukan penumpang Commuter Line di Stasiun Depok, Jawa Barat yang akan menuju Jakarta.
Penumpukan penumpang imbas pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di DKI Jakarta.
Adanya penumpukan penumpang ini membuat sejumlah kepala daerah meminta operasional Commuter Line Jabodetabek dihentikan selama pelaksanaan PSBB.
Intinya para kepala daerah ini menyarankan kepada PT KAI maupun PT KCI yang ekstrimnya adalah menutup operasi selama 14 hari.
Itu ekstrimnya. Ya. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menyelamatkan jiwa manusia ya, agar tidak terpapar oleh virus COVID.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan uji coba penghentian operasional KRL akan dilakukan pada Sabtu 18 April mendatang.
Hal itu dilontarkan setelah mengadakan rapat dengan pihak kereta Commuter Line.
Tanggal 18 juga dipilih karena menunggu penerapan PSBB di Tangerang Selatan, Kota Tangerang, dan Kabupaten Tangerang.
Sementara itu, nada berbeda sempat diutarakan PLT Menteri Perhubungan Luhut Binsar Panjaitan yang menyebut pemerintah belum bisa menyetop operasional KRL.
Gubernur DKI Pak Anies bicara sama saya, jadi kami koordinasi baik-baik aja.
Mengenai KRL ini, dan saya bilang Pak Anies, tolong juga dilihat nanti kenapa masih banyak orang yang ke Jakarta.
Nah, soal mau nutup KRL ini nanti kita lihat ya.
Kan nggak semua, nggak kayak balik tangan semua. Kita harus lihat nih.
Karena kalau orang nggak bisa traveling padahal yang penting kan juga nggak bagus juga.
Jadi misalnya menyangkut logistik, kita nggak mau logistik itu sampai terganggu.
Uji coba penghentian operasional.
KRL baik dari dan menuju Jakarta ditujukan agar lebih memaksimalkan PSBB dan membatasi penularan virus corona di tanah air.
Tim Liputan, CNN Indonesia.